Ya, Mojokerto adalah salah satu daerah di Jawa Timur.
Lokasinya sebelah barat daya dari kota Surabaya.
Berbagai peninggalan kerajaan Majapahit mudah ditemukan di Mojokerto.
Mulai dari bangunan, struktur maupun artefak.
Termasuk bangunan permukiman di era Majapahit.
Jadi rumah masa Majapahit yang ini adalah replika dari kayu.
Kemudian ada gentengnya.
Kemudian ada lantai yang dari bata.
Nah, untuk lantai ini merupakan teknologi yang masyarakat Majapahit punya.
Jadi waktu pada musim hujan, halaman ini tidak akan basah.
Karena kering, karena akan terserap oleh bata.
Sedangkan pada waktu musim kemarau, debu itu tidak akan masuk ke dalam rumah.
Atas temuan situs permukiman di Kecamatan
Trowulan Mojokerto inilah pemerintah setempat mulai membangun kembali.
Kawasan menyerupai hunian era Majapahit.
Masyarakat pun menyediakan lahan di depan kediamannya.
Dan pemerintah daerah yang membangun bangunan dengan ciri khas terakota.
Atau warna bata ini lengkap dengan lambang dari kerajaan Majapahit.
Mojokerto sendiri menjadi daerah destinasi wisata sejarah.
Tak heran pengunjungnya tidak hanya domestik, namun juga internasional.
Destinasi wisata sejarah pun menyebar.
Tidak hanya di museum, namun juga candi-candi yang juga masuk dalam kawasan ibu kota Majapahit di Mojokerto.
Di antaranya adalah Candi Tikus dan Brahu.
Nah, selebihnya berbagai artefak peninggalan Majapahit seperti prasasti ataupun berbagai karya di era Majapahit.
Juga bisa dinikmati di museum yang juga berada di Mojokerto. Yeah, I
Wanted to know because I'm interested in general about Indonesia. We just arrived a few days ago from France, and I'm very keen about knowing about old ancient civilizations in Indonesia.
One, and we just discovered it with this nice museum right now.
Wisata sejarah pun dikembangkan dengan wisata religi.
Salah satunya di Mahavihara Mojopahit yang masih berada di Kecamatan Trowulan, Kabupaten Mojokerto.
Terdapat patung Buddha tidur terbesar se-Indonesia yang mendapat rekor muri.
Selebihnya juga disebut sebagai salah satu patung Buddha tidur terbesar di dunia.
Uniknya, meskipun tempat ibadah agama Buddha, pengunjungnya dari berbagai institusi lintas agama.
Sebagai kota dengan kearifan lokal yang masih terjaga, Mojokerto menjadi destinasi wisata sejarah dan religi.
Selepas berwisata, para wisatawan juga kerap mencari kuliner khas untuk oleh-oleh.
Nah, yang satu ini ada onde-onde.
Kue tradisional bulat dari ketan bertabur wijen memang menjadi kuliner khas Mojokerto.
Salah satunya onde-onde bolim Empunala, menjadi kuliner legenda khas Mojokerto.
Bundaran-bundaran onde-ondenya terus menggelinding hampir satu abad. Ya.
Sejak tahun 1929, onde-onde Bolim Empunala kini dilanjutkan generasi ketiga.
Dalam satu hari, toko oleh-oleh khas Mojokerto ini bisa mengeluarkan minimal 2.000 butir onde-onde.
Ya, itu dia. Mojokerto menjadi cerita bagaimana kelestarian budaya terus bisa bersinergi dengan masa kini.
Bagaimana nilai sejarah menjadi aset bangsa yang tak hanya menjadi identitas,
Namun budaya yang terus diteruskan dan menjadi berkah hingga anak cucu.
Wida Subianto, Aga Dipa, Mojokerto, Jawa Timur.